Bibae, segera di RCTI.
Rumahnya Pak Muhyiddin di mana ya?
Rumah Pak Muhyiddin ya?
Ini mbaknya pertigaan.
Itu ke kanan.
Nanti ketemu pertigaan lagi, mbaknya langsung belok kiri.
Itu lurus aja ketemu pertigaan lagi.
Mbak ke kanan, rumahnya di sebelah kiri yang halaman paling luas.
Oh gitu ya?
Apa sih, Pak?
Udah kehabisan duit apa?
Emangnya uang belanja kemarin udah habis, mah?
Neng sudah tahu apa belum?
Tahu apa tuh, Pak?
Neng izinin si Kicit mau nikah lagi.
Minta izin sama bapak?
Ya Neng gak bakalan ngizinin lah.
Gak bakalan juga Neng mau ngizinin dia nikah lagi.
Kan dia kan udah ada perjanjian sama Neng, Pak.
Dia nikah lagi.
Dasar buaya buruk.
Yang sabar juga sekarang.
siapa sih mah perempuan itu mah
Ini telepon juga nih si Buluk.
Jangan, Neng. Jangan ditelepon.
Kalau ditelepon si Kicit bisa ngelak.
Dari kemarin pergi terus.
Bilangnya sih mau ketemu developer.
Neng kurang apa sih?
Minta ini Neng turutin.
Minta itu Neng turutin.
Masih kurang
dasar buahnya buluk
Baik, terima kasih, Pak.
baik terimakasih pak

Ku tangkap, oh Nadia.
Kenapa helm gue di sini?
Ada di mana-mana dalam hidup gue.

Gak bisa mikir, Ndra, butuh temen ngobrol.
Ngobrolnya di rumah aja.
Atau lu ngobrol sama temen lu.
Gue gak ada yang ngasih.
Lu yang gak asik.
Gue ada janji sama orang.
Ya udah gak apa-apa, gue ikut aja.
Gue ada janji sama cewek.
Yaudah lu ngobrol aja berdua.
Gue gak ganggu kok.
Gue duduknya jauhan.
Enggak bisa.
Lu pacaran mau ngapain sih emangnya?
Ngapain mesti terganggu?
Udah lu ketemu aja dulu sama cewek lu.

Gak usah sok baik lu. Udah, kita ngobrol di rumah aja.
Ini, Pak, ya. Yo.
Jadi lupa bayar.
Siapa yang mau bantuin lu?
Orang sehat aja nggak sanggup.
Ya.
Sanggup-sanggup.
Mak.
ya disanggup sanggupin
Ya ampun.

12.
Mina belum masak.
Ingat, jangan sampai sekolah Indri terganggu.
Gara-gara ngebantuin lu.
Mak, Mina gak anter ya.
Sanggup, Pak.
Doyan banget beranak.
Assalamualaikum.
Pak, Bu. Waalaikumsalam.
Alhamdulillahnya, be. Si Neng betah di sana.
Berarti lusa kita tinggal nentuin harinya tuh ya.
Eh, kita ngobrolnya di dalam aja, ya. Yuk.
Semester depan gue mau pindah ke Fakultas Ilmu Gaib.
Biar lu gak bisa nyariin gua.
Cantik juga tuh. Ya.
Rumahnya Pak Muhyiddin di mana ya?
Hehehe.
rumah pak muhyiddin dimana
Ini.
Mbaknya pertigaan.
Itu ke kanan.
Nanti ketemu pertigaan lagi, mbaknya langsung belok kiri.
Itu lurus aja ketemu pertigaan lagi.
Mbak ke kanan, rumahnya di sebelah kiri yang halaman paling luas.
Oh gitu ya?